Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah menggelar panen raya di ribuan hektar lahan jagung.
Pemerintah daerah di wilayah Lumbung Jagung, Jawa Tengah ini berharap
Pemerintah pusat tidak membuka keran impor jagung.
Panen jagung di Desa Telawah, Kecamatan Karanglayung, Grobogan, Jawa Tengah.
Menjadi awal panen raya di wilayah ini.
Di kabupaten ini terdapat sekitar 2.300 hektare lahan jagung siap panen di awal tahun.
Dengan produksi per hektar sekitar 6 ton jagung,
Kabupaten Grobogan mampu memasok 229% kebutuhan di Jawa Tengah.
Kementerian Pertanian bahkan menghitung panen jagung di Grobogan ini.
Bisa memenuhi kebutuhan 3 pekan pakan ternak se-Indonesia.
Ditambah panen dari kabupaten lain, panen raya Jawa Tengah.
Bisa memasok kebutuhan sebulan pakan ternak se-Indonesia.
Ditambah panen dari kabupaten lain, panen raya Jawa Tengah.
Bisa memasok kebutuhan sebulan pakan ternak Indonesia.
Kawan Bu Bupati yang saya hormati.
Pak Kepala Dinas Pertanian Provinsi, Pangan Provinsi.
Dan juga kabupaten bersama-sama kita melaksanakan panen jagung.
Yang selama ini selalu menjadi pembicaraan.
Bahwa Grobogan adalah salah satu sentra produksi jagung kita di Jawa Tengah.
Di dalam laporan ke saya.
Di dalam 2 minggu ke depan.
Itu ada sekitar 30.000 hektar akan panen.
Nah, itu mencapai sekitar 150 ribu ton akan kita hasilkan.
Nah, ini yang kita lihat di sini adalah.
Salah satu hamparan jagung yang ada di Grobogan.
Dan tentunya kita harapkan dalam bulan-bulan, minggu-minggu berikutnya.
Kita panen nanti Pak Kadis akan sampaikan.
Mungkin akan lebih banyak lagi pada bulan-bulan pertengahan akhir.
Akhir Februari sampai dengan Maret, April.
Panen raya ini menggembirakan petani dan pemerintah daerah Grobogan.
Selain jumlahnya besar, saat ini harga jagung mencapai Rp5.000 per kilogram.
Harga ini membuat para petani bersemangat kembali.
Menanam produk yang banyak dijadikan pakan ternak ini.
Pemerintah daerah Grobogan pun berharap pemerintah pusat tidak melakukan impor jagung.
Kabupaten Grobogan, dan harganya ini sudah per kilo rata-rata.
Saya juga jangan impor, Pak.
Dan mudah-mudahan ini harga dinikmati oleh petani Kabupaten Grobogan.
Dan lumbung pangan sebetulnya di Grobogan ini.
Dan saya pesan lagi Pak, jangan impor.
Pemerintah Kabupaten Grobogan mencemaskan.
Impor jagung akan merusak harga penjualan jagung petani.
Menjadi di bawah harga saat ini yang menurut para petani sudah cukup layak.
Andi Eko Prastyo, Grobogan, Jawa Tengah.
Aman ya Pak ya.